Tulisan berisi pengakuan terpidana mati Freddy Budiman terkait keterlibatan aparat Badan Narkotika Nasional BNN dalam bisnis narkoba berbuntut panjang.
Selain melaporkan koordinator Kontras Haris Azhar ke Bareskrim Polri, BNN juga akan memeriksa Kalapas Batu Nusa Kambangan.
Badan Narkotika Nasional telah membentuk tim khusus untuk mendalami pengakuan Freddy Budiman yang ada di dalam tulisan Koordinator Kontras Haris Azhar.
Pada saat bersamaan, BNN juga melaporkan harddisk ke Bareskrim Polri atas dugaan pencemaran nama baik dan pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Kini BNN juga berencana memeriksa mantan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Batu Nusa Kambangan, Liberty Sitinjak.
Menurut Kepala Humas BNN Slamet Pribadi, BNN sedang melakukan proses administrasi dan koordinasi dengan Kementerian Hukum dan HAM sebagai lembaga yang menaungi Sitinjak.
Ada proses administrasi untuk melakukan meminta keterangan kepada.
Bapak Sitinjak. Karena beliau kan pegawai, aparat, apa pun yang terjadi harus sepengetahuan para pimpinannya beliau. Yang punya.
Sementara itu, mantan Deputi Pemberantasan Narkotika Benny Mamoto menyatakan pengakuan Freddy Budiman yang disampaikan Haris Azhar janggal.
Menurut Benny, Freddy hanyalah bandar biasa yang tak memiliki hubungan langsung dengan Tiongkok.
Selama ini BNN justru mengenal terpidana mati narkoba Akyong alias Chandra Halim yang memiliki hubungan langsung dengan pabrik Tiongkok.
sedangkan freddy hanya memiliki hubungan langsung dengan pabrik tiongkok

Koneksi ke Cina itu Akyong, bukan Freddy.
Korelasinya Freddy ke Cina apa?
Kalau di tulisan itu dikatakan bahwa untuk mengecek pabrik, apa manfaat berangkat ke sana untuk penyidikan?
Sementara petugas dari Cina yang datang ke sini.
Pemeriksaan paralel terhadap Haris dan Sitinjak diharapkan dapat mengungkap kebenaran pernyataan yang ditulis Haris Azhar.
Tentang pengakuan Freddy Budiman saat ditahan di Lapas Nusa Kambangan.
Termasuk pengungkapan dua CCTV di lapas Freddy yang sengaja dimatikan.
Dan identitas dua oknum BNN yang ikut bersama Freddy meninjau pabrik narkoba di Tiongkok.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.